Kalau saya butuh pinjaman uang, kira-kira ke siapa?
Maaf bos, saya belum siap jadi mentor.
Maklum, saya kan belajarnya baru satu semester.
Oke, kalian berdua.
Sekarang.
Saya tunggu di kampus.
Kita ditunggu dosen.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Kamu masih jadi teman saya?
Karena saya udah nggak di sana.
Sebetulnya saya juga mau keluar.
Terus terang aja, iya.
Gak apa-apa, santai aja.
Yang penting kita masih teman.
Siap, itu pasti.
Ada berita apa?
Bos Bubun sudah nyuruh saya nyari pengganti kamu.
Denny kemarin pulang dari terminal.
Dikeroyok.
Otang sama yang lain.
Mereka balas dendam.
Oke, terima kasih.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kamu gak apa-apa?
Ya sakit atuh, Jack.
Gak usah minta maaf, Will.
Ya harus atuh.
Kamu jadi ikut dikejar kejar anak buah Kang Darman.
Kalau saya berteman sama kamu cuma mau senangnya aja.
Karena kamu gak pernah senang.
Jatuh dari boncengan waktu motornya jalan.
Oh, teman celaka malah tertawa.
Ya, kita senasib.
Sama sama jadi korban balas dendam otang sama temen temennya.
Kita sebetulnya bukan korban balas dendam Otang.
Kita korban kelakuan Bos Bubun.
Kalau waktu itu dia nggak banyak gaya.
Pengen punya motor keren.
Maksain nyuruh Willy cari pinjaman uang.
Terus beli motor murah yang gak ada surat suratnya.
Masalahnya nggak akan jadi panjang seperti sekarang.
Dia nggak bakal diciduk polisi.
Gak bakal ada celah buat Kang Cecep masuk terminal.
Gak bakal ada hutang jasa ke Kang Darman.
Terus kita juga gak akan terpecah belah.
Iya, Ton, kamu benar.
Gak ada, Pak.
Restoran ini nggak ada yang punya.
Maksud saya yang punya nggak datang.
Kalau yang punya nggak datang.
Yang tanggung jawab sehari-hari siapa?
Ada yang bisa saya bantu?
Restoran ini sudah ada izin RT dan RW?
Tapi belum ada koordinasi dengan saya.
Maaf, Bapak siapa?
Saya yang bertanggung jawab atas keamanan usaha di wilayah ini.
Supaya setiap orang bisa usaha dengan tenang.
Tanpa gangguan keamanan dari mana pun dan dalam bentuk apa pun.
Tapi supaya teknik itu bisa kita jalankan dengan baik.
Kita latihan dulu.
Kita cari tempat lain untuk latihan.
ibu yang kece
iya mimpi bayi teraz
hal itu mirip memiliki anak
kami merindai fatidada
Mau ketemu Sylvia.
Nggak usah, aman. Sylvia udah bilang sama Kang Darman supaya anak buahnya nggak ngejar saya lagi.
Will, jangan terlalu yakin kamu aman. Mending diantar. Jangan pakai motor kamu.
Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.
Saya minta waktu, Kang.
Kalau kamu nggak beli motor, jatah buat saya nggak bakal keganggu.
Saya butuh motor buat operasional, Kang.
Buat operasional atau buat gaya?
Buat operasional, Kang.
Ya udah, terserah. Yang penting besok jatah saya sudah harus ada.
Tunggu paling lama 10 menit.
Kalau saya butuh pinjaman uang, kira-kira ke siapa?
Saya buatin kwitansinya.
Besok sore kamu udah bisa latihan, tapi baju latihannya baru ada seminggu lagi.
Sementara kamu pakai kaos sama celana training aja dulu.
Bangku penumpang angkot. Kamu Risa, ceritanya calon korban.
Marina, eksekutor. Duduk di sebelah kiri Risa. Saya Reza.

Melakukan eksekusi, tapi saya juga bertugas untuk mengacaukan konsentrasi.

Juga pernah. Saya yang antar dia.
Kabur. Waktu di
Kejar anak buah Tarman.
Darman apa Tarman?
Tarsan mah anggota Srimulat atuh.
Ini mah bukan Tarsan yang itu.
Tarsan yang di hutan.
Kamu giliran saya serius, kamu malah bercanda.
Tadi giliran saya serius, kamu nggak percaya.
Bukan saya nggak percaya.
Terutama kamu, Risa.
Acting kamu harus benar-benar meyakinkan.
Sekarang kita berangkat.
Terus ketemu lagi besok.